Indonesia Breaking News. Anda kembali lagi di CNN Indonesia Breaking News. Duka mendalam juga disampaikan Presiden Joko Widodo melalui konferensi pers yang digelar.
Perkenankan saya atas nama pemerintah dan seluruh rakyat Indonesia.
Menyampaikan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas berpulangnya ke rahmatullah.
Istri Presiden ke-6 Republik Indonesia, Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, pada usia 67 tahun.
Saya mengajak seluruh rakyat Indonesia untuk bersama-sama berdoa.
Semoga diterima dan diberikan tempat yang terbaik.
Di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, husnul khotimah.
Dan keluarga yang ditinggalkan mendapatkan ketabahan dan kesabaran.
Amin ya rabbal alamin.